Sementara itu, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DKI Jakarta menggelar rapat terkait penerapan tarif MRT.
Komisi B DPRD mengusulkan kepada Pemprov DKI agar tarif MRT gratis bagi warga DKI Jakarta.
Ketua Komisi B DPRD DKI Jakarta Abdurrahman Suhaimi mengatakan penetapan tarif MRT tetap harus dilakukan.
Namun tarif dibebankan bagi warga bukan asal ibu kota, sehingga warga Jakarta dapat menggunakan MRT secara gratis.
Sementara itu, anggota Komisi B lainnya mengusulkan tarif gratis untuk membuat warga terbiasa menggunakan MRT.
Ini dilakukan untuk menstimulus warga agar berpindah dari kendaraan pribadi ke transportasi umum.
Sebelumnya PT MRT Jakarta mengusulkan dua pilihan tarif MRT Jakarta ke Pemprov DKI Jakarta, yakni 8.500 dan 10.500 per 10 km.
Sebenarnya subsidi yang sebenarnya andaikan saja digratiskan.
Untuk masyarakat DKI itu berapa?
Itu harus tepat sasaran.
Yang kedua, untuk mengurangi kemacetan.
Nah, itu yang kita minta tadi untuk dinas Dishub khususnya dengan MRT dan LRT menghitung real kebutuhannya yang akan disubsidi.
Kalau andaikan itu untuk masyarakat DKI.
Jadi tarif tetap ditetapkan sesuai dengan hitung-hitungan yang sesuai dengan aturan itu.
Tapi nanti ada kebijakan untuk masyarakat DKI itu bisa digratiskan.